Iya, ini mungkin salah satu bentuk nyata dari pepatah mulutmu harimaumu. Buntut kasus
Babi ngepet di Sawangan, Depok membuat seorang ibu rumah tangga bernama Wati terpaksa diusir.
Warga dari Desa Ragajaya, Bojonggede, Bogor, Jumat siang. Warga geram karena Wati menuding
Tetangganya melakukan pesugihan. Dalam video yang direkam warga tampak pengurus RT dan sejumlah
Anggota Karang Taruna berbicara dengan ibu rumah tangga bernama Wati. Mereka mendatangi kediaman
Wati lantaran kesal atas ulahnya. Pada Jumat siang, Wati bersama suaminya diketahui telah
Angkat kaki dari rumah kontrakan mereka di Desa Ragajaya, Bojonggede, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Setelah diusir warga. Padahal keduanya sudah menghuni rumah tersebut selama 2 tahun. Warga
Mengaku geram lantaran wanita itu menuduh dua tetangganya melakukan pesugihan babi.
Ngepet. Merasa tidak terima dengan pernyataan-pernyataan Ibu Wati yang merasa.
Kampungnya telah dicemarkan dan akhirnya meminta untuk Ibu Wati untuk klarifikasi.
Cuma setelah Ibu Wati klarifikasi baik secara langsung maupun beberapa media yang
Mediasikan untuk klarifikasi itu, warga Kampung Baru merasa kurang puas. Jadi setelah musyawarah.
Lingkungan bahwa permintaan warga itu Ibu Wati ini harus pergi dari kampung.
Sebelumnya kasus penangkapan babi ngepet di kawasan Sawangan Depok menjadi
Viral di media sosial. Namun fenomena kontroversial itu ternyata hanya rekayasa.
Seorang warga yang kini telah ditangkap polisi. Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.